Penjelasan untuk kebersihan.
Salah satu faktor yang
Memang dalam saat ini kami sedang
Membangun VIP village, membangun grandstand.
Dan juga dari Kementerian.
PU PR sedang melakukan.
Bypass terusan dari.
Bypass Bil Mandalika.
Yang namanya Kuta Kruwek.
Dan ini berkontribusi terhadap
Debu yang masuk dan pada waktu.
Ada hujan hari Kamis malam menjadi
Beberapa debu yang
Harus kita selesaikan. Nah, itu adalah
Penjelasan dari mengenai debu.
Yang kedua adalah tentang
Track atau kualitas.
Dan di sini kami mendapat.
Masukan bahwa memang harus dilakukan perbaikan.
Atau penyempurnaan ya.
Berdasarkan tes yang terjadi kemarin.
Selaku pemilik sirkuit dan juga.
Bekerjasama dengan PTPP.
Persero yang merupakan
Kontraktor utama dari aspal.
Dan juga dari
PT RMI atau
Konsultan kami dan juga konsultan dari
Dorna sudah sepakat.
Untuk melakukan apa pun.
Yang perlu dilakukan.
Dalam hal penyempurnaan sirkuit.
Dengan tepat waktu, karena waktu kita.
Hanya sebulan lebih sedikit.
Dan sesuai dengan safety standard.
Dan persyaratan yang
Sudah ditetapkan oleh FIM.
yang terdiri zienime com
dan jika anda lain lain
Ada 5 bukit yang akan dipercantik, akan ditanami dengan menggunakan teknologi.
Namanya geomet. Akan dipasang jaring di semua bukit-bukit itu dan di jaring.
Itu nanti akan ditanami kacang-kacangan, sehingga semua bukit itu akan hijau. Tapi
Semua akan bertahap, ada beberapa bukit yang akan selesai sebelum MotoGP Maret.